Akhirnya beres juga.
Gak lagi-lagi deh gue jalan nggak ngecek dompet dulu.
Ah, enggak, gue gak apa-apa kok.
Dia bakal gue lepasin.
Setelah gue bikin perhitungan sama lo.
Lo semua salah besar.
Berurusan sama gue melibatkan Salma.
Nah, besok-besok lo ke sekolah gini aja, Sal.
Lucu tau, pasti bakalan jadi tren.
Ih, udah deh, apaan sih Nathan? Minggir, minggir, minggir.
Kalian saya suruh cuci piring.
Ini lantai pada kotor banyak busa sabun.
Kalian ini cuci piring apa ngepel lantai?
Ini bakal kita bersihin kok, janji.
Yaudah, cepat bersihin. Iya. Hai.
Pokoknya di sini aja temenin gue.
Kan, maaf ya.
Apa-apa. Lo boleh denger kok.
Gue ke sini cuma mastiin sama Mona soal hubungan gue sama dia.
Duh, kok My Lovely datangnya gak pas banget sih?
Aduh, gue pasrah deh, pasti dia bakal ngambekin gue lagi.
Ih, kenapa sih kok tegang-tegang banget mukanya pas gue datang?
Kenapa kan? Lo pengen ngajak Mona balikan?
Iya, kenapa? Lu masih ada masalah soal itu?
Ya, masih sih sedikit.
Sebenarnya kalian bisa gue izinin, tapi.
Kalau misalnya Okan bisa menjawab beberapa pertanyaan simple gue.
Beb, gimana nih? Dia mau ngapain lagi sih, Beb?
Nggak tahu, Beb. Pokoknya kita berdoa aja semoga nggak ada masalah baru.
Gak akan bikin Mona sedih, gak akan bikin Mona kecewa.
Bisa jamin gak? Karena Mona tuh sahabat gue.
Enak aja lo mau nyakitin dia.
Kalau misalnya lo gak bisa, lo mendingan gak usah pacaran sama Mona deh.
Karena apa? Karena Mona tuh sahabat gue. Lo gak boleh nyakitin dia.
Lo gak usah khawatir. Gue bakal jaga perasaan dia dan gue gak akan nyakitin Mona.
Mon, gue minta maaf banget ya selama ini gue selalu ngelarang lo sama Okan.
Tapi sekarang gue bakal izinin kalian balikan.
Konser terus gue seneng banget.
Dino, makasih ya semangat. Sahabat terbaik gue. Ya udah.
Kok Dinda yang lo peluk? Harusnya kan gue.
Akhirnya beres juga.
Gak lagi-lagi deh gue jalan nggak ngecek dompet dulu.
Nathan, lo kenapa?
Dia bakal gue lepasin.
Setelah gue bikin perhitungan sama lo.
Lo semua salah besar. Berurusan sama gue melibatkan Salma.
Jangan-jangan punggung lo memar gara-gara ngelindungin gue waktu itu.
Yaudah, mendingan sekarang kita langsung ngecek ke rumah sakit aja ya.
Gak usah, ntar juga sembuh sendiri kok.
Lo jadi makin khawatir sama gue kan?
Gue jadi makin seneng nih.
Nathan, please. Ini bukan waktunya buat bercanda.
Pokoknya gue gak mau tahu. Sekarang juga kita harus ngecek punggung lo ke rumah sakit.
Kalau Salma yang nyuruh,
lo mana sama temen temennya
Di kamar.
Lagi tidur kayaknya kecapean belajar.
Pada rilis ya, biar rajin-rajin belajarnya sampai tidur.
Tante bawa kue banyak banget.
Biar mereka semangat belajarnya.
sini aku bantuin ya
Yuk, yuk.
Mama gimana nih?
Udah ada suara tante.
Aduh, kayaknya gue harus telepon Salma sekarang.
Aduh, gimana ya?
Aduh, mendingan kita bukain pintu dulu kali ya.
Terus nanti kita tahan tahan supaya nggak masuk.
Biar kayak Bima tadi.
Yuk. Tan.
Tante.
tante teh bawa kue
tante teh bawa kue
Yuk.
tante teh bawa kue

Yuk, enak-enak lagi.
tunggu tunggu nih ada temen temennya selama setidaknya tidur
Iya, tadi kita habis berpikir keras, Tante.
suara sakit tuh
heri sama amplifikasi
Yaudah gak apa-apa tuh, kalian dulu aja yuk.
Nanti kan Salma bisa ditinggalin. Yuk.
Aduh, gue harus nelfon Salma sekarang.
Nanti bisa ketahuan.
Udah bentar aja, kita keluar dulu.
Nanti Salma bentar lagi juga pulang.
Lo khawatir banget ya sama gue?
Lo tuh sering-sering minum obatnya dong.
Biar lo tuh cepet sembuh.
Nih, ini ada yang sehari sekali.
Ada yang sehari 3 kali.
Awas aja sampai lupa.
Di antara semua teman-teman lo.
Pasti gue yang paling bermasalah.
Berarti gue masih bisa berharap lo jatuh cinta sama gue.
Lo coba deh sekali-kali main ke hati gue.
Siapa tahu lo betah.